Plaosan, Magetan, Jawa Timur ini. Pria yang merupakan peternak sapi ini punya cara unik saat ia pergi berbelanja ke minimarket. Ia menunggangi seekor sapi jantan yang diberi nama Bimo. Selama berbelanja, Ferry tetap berada di atas punggung sapi agar
Peliharaannya tidak kabur saat diparkir. Ferry meminta bantuan karyawan minimarket untuk membawakan barang yang dibelinya.
Baru kali ini, Pak. Artinya baru satu orang ini. Iya. Tapi belanja di sini sering, Mas, ya? Belanja sini. Belanja di sini sering. Kalau belanja manggil gitu. Ya, manggil suruh keluar. Ferry mengaku aksi uniknya berbelanja ini adalah salah satu cara untuk menghilangkan kejenuhan di masa pandemi corona.
Zamannya Mas, kalau naik sapi musim pandemik kan jalanan sepi bikin rame gitu loh.
Biar nggak sepaneng lah, ngibur-ngibur masyarakat.
Nggak khawatir, Mas, pada saat dekat toko ini mungkin sapinya ngamuk atau gimana?
Oh, nggak mungkin, Mas, soalnya udah jinak ini sapinya.
Bimo, sapi yang ditunggangi Ferry ini merupakan sapi jenis peranakan Ongole yang berusia 2,5 tahun dengan berat 9 kintal.
Jika dijual, harganya bisa mencapai 80 juta rupiah.
Tim Liputan CNN.